Masih di CNN Indonesia Sports, Indonesia membawa pulang satu gelar juara dari turnamen bulu tangkis bergengsi All England.
Ganda putra senior Muhammad Ahsan Hendra Setiawan tampil sebagai juara usai mengalahkan pasangan Malaysia.
Bagi Ahsan Hendra, ini adalah title juara All England kedua yang berhasil mereka koleksi. Ganda putra Indonesia Muhammad Ahsan Hendra Setiawan sukses membawa pulang gelar juara dari
Lewat pertarungan 3 game. 11-21, 21-14, dan 21-12. Bagi Ahsan Hendra, ini menjadi trofi All England kedua yang mereka koleksi.
Sebelumnya, ganda senior Indonesia itu juga menjadi kampiun di Birmingham Arena pada 2014.
Pastinya dari kita nggak menyerah, walaupun kalah kita harus memberikan perlawanan.
Jadi pokoknya kita walaupun udah kalah harus tetap berusaha semaksimal mungkin dan alhamdulillah kita bisa melalui itu.
Pastilah ya. Jadi ini All England turnamen paling tua, turnamen bergengsi, jadi ya pasti.
Benar-benar senang lah.
Bisa kembali juara di sini.
Gelar juara yang dibawa pulang Ahsan Hendra kali ini pun menegaskan dominasi Indonesia di sektor ganda putra dalam 3 tahun terakhir penyelenggaraan All England.
2 tahun sebelumnya, turnamen bergengsi ini dikuasai oleh duet Kevin Sanjaya Marcus Gideon.
Ironisnya tahun ini, The Minions langsung tersingkir di babak pertama.
Kini, wakil Indonesia telah mengoleksi 21 gelar juara di turnamen bulu tangkis paling tua di dunia ini.
Dan uniknya, duet Ahsan Hendra pula yang sukses mengakhiri puasa gelar juara Indonesia selama 10 tahun usai menjuarai All England 2000.